Kita ke informasi lainnya, Asosiasi Pengusaha Indonesia atau APindo dan Konfederasi Serikat Buruh Seluruh Indonesia KSBSI kompak menolak kebijakan Tapera.
Kedua asosiasi ini bilang Tapera boleh diterapkan selama tidak bersifat wajib dan memaksa.
Ketua Umum Apindo, Shinta Kamdani tegaskan jika bentuknya tabungan bisa dilakukan secara sukarela tanpa mewajibkan.
Karena selama ini pekerja telah memiliki manfaat layanan tambahan perumahan pekerja bagi peserta BPJS Ketenagakerjaan.
Sementara Presiden KSBSI Elly Rosita Silaban menilai program Tapera tidak efektif karena manfaatnya tidak tepat sasaran.
Sebab baru bisa diakses oleh pekerja setelah usia pensiun dengan nominal yang tak sesuai dengan harga properti.
Kalau kami melihat sebenarnya kalau konsep ini mau dipakai.
Pertama, kalau tamanya tabungan ya sukarela aja gitu.
Jadi tidak perlu mengharuskan pemberi kerja dan pekerja untuk mengiur.
Sebenarnya penyiapan perumahan rakyatnya itu sebenarnya bagus gitu.
Cuman mengapa kita harus dibebankan tambahan iuran lagi gitu.
Padahal saat ini juga sudah ada untuk kesiapan melalui JHT ini gitu ya, program MLT.
Yang sebenarnya mendorong kami menyikapi ya bahwa pada prinsipnya kami ini bukannya against Tapera C.
Tapi dari sisi penambah iuran yang harus ditambahkan dan dibayarkan kembali.
Mau nabung di Tapera silahkan, atau kalau Anda mau dapat rumah melalui Tapera silahkan.
Tapi kalau dikalikan kita menabung 100 ribu sampai usia 58 tahun, itu nggak sampai 100 juta ya.
Lalu saya nanti udah pensiun, saya belum dapat rumah.
Kalau hanya menabung saya 1.200.000, artinya saya hanya punya tabungan 4 juta.
Masuk akal nggak kita punya rumah dengan itu?
Lalu di akhir 58 tahun baru boleh ya.
Di BPJS itu sudah ada manfaat layanan tambahan yang ada masuk di program JHT.
Dananya itu sekarang ada 160 triliun loh.
Dan ada dana yang tidak bertuan 8 triliun.
Dana ini tidak sedikit dan kita dipaksa, ini dalam tanda kutip ya, dipaksa menabung wajib.
Dan itu seperti azas gotong royong.
Menjadi pertanyaan saya, tadi saya sudah katakan bagaimana mungkin pekerja yang bekerja mayoritas di padat karya.
Dengan upah yang masih ada 2 juta saat ini.
Tidak ada ini ya batasan pembayaran tabungan ini ya.
Menyumbang mereka yang miskin.
Sementara kami kan masih miskin gitu loh.
Dari mana sih pemikiran pemerintah ini membuat itu menjadi sebuah kewajiban?
Kebijakan baru pemerintah terkait Tapera atau tabungan perumahan rakyat dengan memotong gaji sebesar 3% menjadi perhatian publik.
Lantas bagaimanakah pandangan dari masyarakat terkait dengan isu ini?
Kerja di perusahaan swasta juga ya.
Kayaknya saya nggak setuju banget ya.
Soalnya dari pemotongan aja udah banyak ya.
Dan tambah lagi dengan Tapera seperti ini, yang mungkinan makin banyak potongannya juga ya.
Dan terima hasil gajinya itu PPL itu ya, terima hasil gajinya pasti berkurang.
Dan buat kebutuhan yang lain juga pasti berkurang.
Dan juga Tapera juga kalau dihitung-hitung.
Pas saya pensiun juga nggak bakal bisa dapat rumah.
Menurut saya cukup memberatkan ya.
Karena kan selama ini kita udah banyak potongan ya.
Dari PP 21, terus Jamsostek gitu sih.
Kalau menurut saya dengan Tapera ini yang mungkin manfaatnya nggak bisa langsung dirasakan.
Mungkin buat karyawan seperti saya, ya itu cukup memberatkan.
Potongan Tapera ini sebenarnya cukup kontroversial ya.
Udah beberapa kali lihat di berita juga.
Hal ini menurut saya pribadi cukup.
Sepertinya akan memberatkan baik itu PNS, pegawai BUMN maupun swasta lainnya.
Karena ada potongan-potongan lainnya yang kita butuhkan.
Nah, selain Tapera itu kan kita juga udah ada potongan lain nih.
Nah, yang menjadi polemik itu karena si Tapera ini diduga ataupun dianulir.
Akan bisa mulai dicairkan ketika si pegawainya pensiun.
Atau bahkan ada pegawai juga yang sebenarnya udah punya rumah kan.
Tetapi kenapa harus punya potongan Tapera itu untuk
Subsidi silang begitu, Mbak.